Terkait himbauan kepala daerah agar tidak terlalu sering ikut kampanye di Pilpres 2019.
Di sela-sela kunjungannya ke Pasar Tagog Padalarang,
Sandi enggan menanggapi pernyataan Gubernur Jawa Barat.
Ridwan Kamil yang meminta calon wakil presiden Sandiaga Uno berkaca pada diri sendiri.
Soal permintaan kepala daerah untuk tidak terlibat di kampanye Pilpres 2019.
Ia menambahkan akan menjelaskan maksudnya jika keadaan sudah kondusif.